Selanjutnya nih ya, kita langsung bicara soal musim liburan yang sudah tiba.
Banyak sekali warga yang memiliki agenda untuk berlibur, salah satunya ke pantai.
Tapi Anda harus berhati-hati jika ingin berenang di pantai.
Seperti yang dialami tiga warga negara asing asal Tiongkok dan Korea Selatan ini yang hilang saat snorkeling di sekitar Pantai Gili.
Nah, sementara itu ada 4 orang pemuda yang tewas ya terseret ombak saat berenang di Pantai Pandan Kuning, Kebumen, Jawa Tengah.
Tim SAR gabungan melakukan penyelaman di sekitar Gili Air Kabupaten Lombok Utara untuk mencari seorang perempuan berkebangsaan Tiongkok bernama Zhang Qiujue.
Ia dilaporkan hilang pada 9 Desember 2018.
Korban dikabarkan hilang saat melakukan snorkeling bersama pacarnya yang berkebangsaan Maroko.
Tim Basarnas pun hanya menemukan pakaian, sandal, dompet, dan handphone milik korban.
Yaitu metode yang pertama adalah penyisiran di darat.
Kemudian yang metode kedua itu melakukan penyisiran menggunakan dua rubber boat.
Selanjutnya metode ketiga di sini kami melaksanakan penyelaman di area LKB atau yang dinyatakan WNA itu hilang di areal Gili Air.
Hingga hari ke-7 pada 16 Desember kemarin, tim SAR gabungan masih belum bisa menemukan korban dan pencarian pun dihentikan.
Sebelumnya pada 12 September lalu, dua WNA asal Korea Selatan juga tenggelam saat snorkeling.
Satu korban atas nama Seo Hyong Do berusia 18 tahun ditemukan dalam kondisi tewas.
Sementara rekannya Park Jisoo berusia 20 tahun.
Berjenis kelamin perempuan hingga kini masih hilang.
Sementara itu, empat wisatawan asal Kebumen, Jawa Tengah terseret ombak dan hilang saat berwisata di Pantai Pandan Kuning, Kebumen, Jawa Tengah pada Minggu 16 Desember.
Menurut korban selamat, saat itu seorang korban, Wawan, mengajak teman lainnya untuk berenang.
Namun tiba-tiba korban hanyut dan 6 orang temannya mencoba menolong.
Tiga orang bisa kembali dan selamat, namun naas tiga lainnya ikut hanyut dan hilang bersama Wawan.
Hingga saat ini keempat
Korban belum bisa ditemukan dan proses pencarian terhadap para korban akan kembali dilanjutkan pada hari ini.